Kendati telah dipasangi garis polisi, ratusan pengunjung yang ingin menyaksikan secara langsung keberadaan Keraton Agung Sejagat.
Masih berjubel di pintu gerbang keraton di Desa Pogung Juru Tengah, Bayan, Purworejo, Jawa Tengah.
Karena terlalu antusias dan saling berdesakan, salah satu dinding komplek keraton ambruk sepanjang 3 meter.
Untuk mengantisipasi kejadian serupa tidak terulang, polisi memperluas area pemasangan garis polisi.
Ya, saya ingin tahu keadaannya seperti apa ya. Untuk ke depannya pembelajaran, ada hikmah, ada apa gitu.
Keberadaan keraton ini menjadi destinasi dadakan yang ada di Kabupaten Purworejo.
Hal tersebut membawa berkah tersendiri bagi warga sekitar yang membuka lapak dagangan, parkir, dan toilet umum.
Ya, alhamdulillah dengan ada keramaian seperti ini meningkat dua kali lipat dari biasanya.
Ini dadakan apa?
Dadakan ini, Mas.
Ini yang datang dari mana aja?
Wah, jauh-jauh, dari Kebumen ada, dari Jogja, dari Kudus ada juga, Mas.
Ini kan sudah di line polisi, sudah di garis polisi. Ini tuh juga warga masih antusias datang ya?
Ya, penasaran mau lihat-lihat ini.
Sementara itu sejumlah pengikut Keraton Agung Sejagat yang berdomisili di desa tempat berdirinya keraton.
Banyak yang memilih bungkam dan memilih meninggalkan rumah.